Angin kencang mengakibatkan sebuah pohon tumbang di Jalan Lingkar Utara Universitas Indonesia pada Sabtu sore.
Pohon tumbang ini menyebabkan dua orang tewas.
Petugas langsung memindahkan jenazah Miftah Abdillah Ahmad dan Rustiana Imala Putri yang tewas akibat tertimpa batang pohon.
Dari kartu identitas keduanya, kedua korban adalah warga Pabuaran, Cibinong, Bogor, Jawa Barat.
Pohon tumbang juga menimpa sebuah mobil dan juga pengemudi ojek online yang nyaris tertimpa.
Akibat peristiwa ini, kemacetan parah terjadi di seputar ruas Jalan Raya Lenteng Agung, Jakarta Selatan dan Margonda, Depok.
tentu ada yang teriak teriak saya bantu main lain